Kepala sekolah sekaligus pendiri Sekolah Selamat Pagi Indonesia di Kota Batu,
Julianto Eka Putra yang merupakan terdakwa kasus pencabulan terhadap belasan siswanya.
Akhirnya ditahan di Lapas Kelas 1 Lowokwaru, Kota Malang hari Senin.
Terdakwa ditangkap di rumahnya di kawasan Citraland, Surabaya.
Penahanan ini dilakukan setelah adanya ketetapan Pengadilan Negeri Kota Malang.
Jaksa menilai terdakwa melakukan intimidasi terhadap saksi korban agar tidak datang ke pengadilan.
Hingga akhirnya, jaksa meminta penetapan penahanan kepada majelis hakim yang menyidangkan.
Sebelumnya terdakwa tidak ditahan karena dianggap kooperatif.
Sehingga kami, saya dan Pak Sudung langsung datang kepada Ketua.
PT juga memohon kemudahan untuk bisa dilakukan penahanan, tetap tidak bisa dibantu.
Karena yang punya kewenangan menentukan penetapan untuk melakukan penahanan adalah majelis hakim. Dari jaringan.
Kasus kekerasan seksual yang dialami siswa SMA Selamat Pagi Indonesia Kota Batu.
Mencuat pada Mei 2020 setelah korban yang sudah lulus dari sekolah itu melapor ke Polda Jawa Timur.
Sejak ditetapkan sebagai tersangka pada Agustus 2020 dan kemudian menjalani 19 kali sidang,
Terdakwa tidak kunjung ditahan.
Status terdakwa yang tidak ditahan ini kemudian mendapat sorotan publik.
Sementara itu di Tangerang Selatan, Banten, mantan Kepala SMP Negeri 17 berinisial MN.
Dijebloskan ke tahanan setelah ditetapkan sebagai tersangka pada Senin sore.
MN diduga terlibat korupsi dana program Indonesia Pintar tahun anggaran 2020 sebesar hampir 700 juta rupiah.
Ia diduga menggunakan dana program Indonesia Pintar untuk kepentingan pribadi.
sementara itu di tangrang selatan banten mantan kepala smp negeri tujuh belas berinisial mn
BRI KCP Indah Mas Balaraja sebanyak
1.077 siswa dengan jumlah
Ditarik 609.

MN akan ditahan selama 20 hari sebelum menjalani persidangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.